Seorang perempuan penghuni kos menangis histeris dan sembunyi di dalam kamar mandi saat petugas kepolisian Sumenep melakukan razia narkoba Kamis malam.
Dalam razia itu, 6 orang diamankan dan satu di antaranya positif menggunakan narkoba.

Enggak, Pak. Saya marah dari kamera itu, Pak. Saya nggak suka, Pak. Saya nggak lakuin apa-apa.
Perempuan satu ini menangis histeris saat diminta keluar oleh petugas dari dalam kamar mandi saat razia narkoba berlangsung.
Ia ketakutan dan terus meminta petugas agar dilepaskan.
Aye bersama dua teman lelakinya diketahui berada dalam satu kamar saat petugas memeriksa sejumlah kamar kos di kawasan Desa Gunggung, Kecamatan Batuan, Sumenep.
Karena tak bisa menunjukkan identitas, ketiganya langsung diamankan ke kantor Badan Narkotika Kabupaten Sumenep.
Untuk dilakukan tes urin.
Dalam razia ini petugas berhasil mengamankan 6 orang terdiri dari 4 perempuan dan 2 laki-laki.
Satu di antaranya diduga positif menggunakan narkoba.
Dari perempuan tersebut, ya kan, itu ya kan ada terindikasi metafetamin 1.
Meski tidak menemukan barang bukti narkoba dan hanya satu orang terindikasi menggunakan narkoba.
Petugas BNN akan terus melakukan razia di sejumlah tempat agar penyebaran narkoba dapat diminimalisir.